Ini kita akan coba sapa produser lapangan CNN Indonesia, ada Irin Wardani langsung dari Cirebon, Jawa Barat.
Langsung kita sapa saja. Selamat siang, Irin.
Apakah situasi di tempat Anda melaporkan saat ini ramai sekali?
Apakah ada juga rekayasa lalu lintas yang akan diberlakukan oleh kepolisian jika ada penumpukan kendaraan di sekitar lokasi Anda?
Ya, silakan Irin dengan laporan Anda.
Selamat siang, Heranov.
Kalau kita ngobrol untuk rekayasa lalu lintas di jalur arteri yang di jalur Pantura ini.
Tidak ada rekayasa lalu lintas dan bahkan tidak ada polisi yang berjaga, Heranov.
Karena suasana Lebaran di kawasan Cirebon, bahkan di Indramayu dan di Karawang sendiri masih sangat terasa suasana liburannya.
sehingga tidak ada yang berjaga
Dimanfaatkan oleh warga sekitar untuk melakukan kunjungan silaturahmi, bertemu sama keluarga.
Dan juga salah satunya adalah bersiarah ke makam yang menurut warga di sekitar Cirebon adalah makam guru besarnya para Wali Songo.
Atau 9 wali salah satunya.
Di sini tempat saya berdiri, makam Syekh Maulana Zaitul Kafi.
Di sinilah guru tempat ziarah yang selalu dikunjungi oleh warga, tidak hanya pada saat Lebaran saja.
Tapi setiap saat.
Sayangnya saya mendapat keterangan ketika musim puasa atau masa Ramadan.
Makam ini tidak banyak dikunjungi warga, bahkan sepi sekali.
Dan memang warga kebanyakan berkunjung di sini ketika momen Lebaran.
Ngalap berkah, mereka berkata bahwa ada istilah ngalap berkah, yaitu mendoakan juga para wali songo.
Dan juga mendoakan, mengirimkan doa buat para keluarganya mereka.
Karena di sini tidak hanya Syekh Maulana yang dimakamkan, juga keluarga-keluarga keraton.
Dan juga ada beberapa keluarga dari sekitar Cirebon.
Jadi ini sebenarnya kompleks pemakaman umum.
Dan memang ini semakin siang kalau bisa dilihat semakin ramai sekali.
Tempat saya berdiri ini merupakan jalur pintu masuk ke makam utama Syekh Maulana sendiri.
Dan memang warga karena saking banyaknya harus bergantian.
Atau maksud saya peziarah harus bergantian masuk.
Karena di dalam meskipun nyaman tempatnya untuk mendoakan Syekh Maulana.
Namun karena banyaknya peziarah juga harus bergantian, Herano.
Sehingga tidak melanggar protokol kesehatan karena itu yang selalu diingatkan oleh para petugas di pemakaman ini.
Bahwa protokol kesehatan harus selalu dijaga.
Sayangnya memang antusias warga, antusias peziarah untuk mengunjungi makam ini.
Sebelum kemudian berkunjung ke makam Sunan Gunung Jati.
Memang Cirebon dikenal sebagai kota para wali, seperti itu Herano.
Sehingga tidak komplit rasanya atau tidak afdol rasanya datang ke Cirebon.
Atau pulang kampung ke Cirebon tidak berkunjung atau berziarah ke makam wali-wali yang ada di Cirebon ini.
Karena memang kita tidak bisa melepaskan budaya masyarakat kita sendiri.
Ziarah adalah salah satu budaya atau kegiatan aktivitas yang identik ketika Lebaran.
Sehingga kalau kita ngomong berbicara mengenai lalu lintas.
Itu di sekitar arteri, sekali lagi saya bisa mengatakan bahwa itu masih sangat sepi sekali.
Lalu lintas hanya lalu lintas warga lokal saja yang akan berkunjung ke tempat-tempat wisata.
Dan meskipun begitu tidak ada kepadatan di tempat wisata.
Termasuk di tempat saya berdiri sekarang.
Kalau saya lihat, saya bisa melihat di depan saya ini.
Kita bisa melihat suasana lalu lintas itu lancar sekali, Heranov.
Tidak ada polisi yang berjaga, tidak ada petugas parkir yang berjaga untuk mengatur lalu lintas.
Memang lancar sekali, jalan-jalannya juga lebar sekali.
Sehingga warga yang melakukan mobilitas selama di Cirebon atau di jalur Pantura sangat nyaman sekali.
Kepadatan memang diprediksi nanti ketika arus balik pada tanggal 6, 7, atau 8.
Dan memang yang harus jadi catatan Heranov bahwa masa libur Lebaran ini atau masa mudik ini.
Memang yang selalu dinanti-nanti oleh warga.
Tadi saya sempat berbincang-bincang kepada warga.
Kapan mereka akan kembali ke tempat perantauannya.
Mereka bilang mereka akan memanfaatkan momen terakhir.
Sampai terakhir mereka diizinkan untuk atau masa cuti mereka berakhir.
Yaitu tanggal 8, karena tanggal 9 kita baru kembali bekerja seperti biasa.
Sehingga mereka rata-rata warga mengatakan bahwa 2 tahun tidak pulang.
Ya, mereka tidak ingin cepat-cepat kembali ke tanah perantauan.
Sehingga mereka sangat-sangat memanfaatkan momen Lebaran.
Kali ini untuk libur Lebaran.
Dan bisa kita perkirakan nanti jalur arteri sendiri ini akan jadi jalur yang padat.
Karena kemudian ada tidak hanya kendaraan pribadi roda 4 tapi juga roda 2.
Tapi untuk saat ini untuk warga di sekitar Cirebon, Majalengka, Indramayu,
Atau dari Jawa Barat datang ke Cirebon, wisata ke Cirebon.
Karena jalannya masih sangat lancar, banyak tempat wisata yang bisa dikunjungi.
Termasuk berziarah untuk ngalap berkah, mengirimkan doa untuk orang tua.
Kemudian untuk para
Wali Songo sendiri, dan juga wisata kuliner bisa kita lakukan sendiri di Cirebon.
Tadi juga saya sempat berkeliling-keliling untuk wisata kuliner dan dapat makanan khas Cirebon.
Jadi kita memang harus menikmati suasana Lebaran ini berkumpul bersama keluarga.
Dan tetap harus menjaga protokol kesehatan tentunya, Heranov.
Itu yang paling patut diingat adalah berwisata dan juga termasuk wisata religi.
Berkunjung ke makam tokoh agama harus juga taat terhadap protokol kesehatan.
Terima kasih atas waktunya dan juga informasinya Irin Wardani langsung dari Cirebon, Jawa Barat. Dan sebelumnya juga ada Nindya Yuwono.